Saudara, kita beralih ke informasi lain, kereta Pasundan relasi Bandung-Surabaya dilempari batu oleh sekelompok orang saat melintas di kota Surabaya, Jawa Timur.
Dari video amatir terlihat sekelompok orang melempari batu saat kereta Pasundan melintas di Jalan Ambengan pada Kamis malam. Aku njaluk
Dua penumpang terluka dan sejumlah kaca di 7 gerbong kereta pecah.
Belum diketahui identitas serta motif pelemparan.
Batu, PT KAI Daop 8 Surabaya telah melaporkan aksi vandalisme ini ke pihak polisi.
Aksi vandalisme berupa pelemparan batu yang dilakukan oleh oknum tak bertanggung jawab tersebut mengakibatkan beberapa kaca di rangkaian kereta api Pasundan.
Mulai dari kereta api ekonomi 1 sampai dengan ekonomi 7 pecah kacanya.
Penumpang kereta api Pasundan mengalami luka-luka.
Penumpang yang luka tersebut segera mendapatkan pertolongan dan pengobatan oleh petugas kesehatan KAI di Stasiun Surabaya Gubeng.